Saat masalah hukum kliennya belum selesai.
Kali ini pengacara Setia Novanto, Fredrich Yunadi, terancam masalah pajak.
Gara-gara ulahnya pamer kemewahan di sebuah wawancara tersebar di media sosial.
Fredrich kini dibidik Direktorat Jenderal Pajak yang akan memeriksa kepatuhannya membayar pajak.
Saya ingin tahu fee Anda berapa ya, Pak? Fee Anda?
Karena kemudian banyak yang, wah ini pasti mahal sekali nih fee-nya Pak Frederick.
Insya Allah amin.
Saya mau suka mewah.
Saya kalau keluar negeri sekali pergi itu minimum.
Saya spend 3M, 5M.
Yang sekarang tas Hermes yang harganya 1 M juga saya beli.
Pak, saya punya pertanyaan nih. Gitu kan. Saya suka kemewahan. Saya suka kemewahan.
Demikianlah pengakuan pengacara Setia Novanto, Fredrich Yunadi.
Sebuah web series yang dipandu oleh jurnalis senior Najwa Shihab.
Potongan wawancara yang dibagikan melalui berbagai media sosial.
Mulai dari YouTube, Instagram, hingga Twitter ini pun sempat viral.
Dan menjadi pembicaraan warganet.
Namun, ternyata bukan hanya reaksi dari warganet yang didapatkan Fredrich.
Direktur Jenderal Pajak Kementerian Keuangan pun turut menanggapi wawancara itu.
Dengan menyebut pihaknya akan memeriksa kepatuhan pajak Fredrich.
Memang, semenjak diposting di media sosial, beberapa pengguna media sosial Twitter.
Sempat membagikan cuplikan wawancara itu ke akun Twitter.
Ditjen Pajak RI untuk memastikan bahwa Fredrich.
Telah mematuhi kewajiban pajaknya.
Akun resmi Ditjen Pajak pun langsung menanggapi dengan berjanji.
Akan menindaklanjuti laporan dari para netizen.
Berbicara dengan Detik Finance, Dirjen Pajak Ken Dwi Jugiastiadi
Mengaku pihaknya serius untuk menelusuri kepatuhan pajak pengacara Setia Novanto itu.
Dirinya juga mengaku akan mengecek kepatuhan NPWP sang pengacara.
Sementara itu, Menteri Keuangan Sri Mulyani menyebut
Dirinya mengapresiasi laporan dari masyarakat yang dianggap penting.
Untuk membantu pemerintah menelusuri informasi.
Untuk memastikan kepatuhan pajak Fredrich,
Ditjen Pajak melakukan pengecekan nomor pokok wajib pajak atau NPWP milik Fredrich.
Nantinya, apabila tidak memiliki NPWP,
Ditjen Pajak akan melakukan pemeriksaan dan penyidikan.
Suka kemewahan.
saya suka kemewah
saya suka kemewah
saya suka kemewah